Satu persatu figur yang pernah menjadi lawan politik pemerintah dirangkul.
Terakhir, politisi Partai Golkar Ali Mokhtar Ngabalin.
Diangkat menjadi tenaga ahli utama Deputi Komunikasi Politik Kantor Staf Presiden.
Kantor staf Presiden sebelumnya menilai Ngabalin memiliki kapasitas untuk merangkul kelompok Muslim.
Menanggapi hal itu, Ngabalin optimis ia bisa merangkul berbagai kelompok muslim di tanah air.
Ini didasari oleh pengalamannya selama ini sebagai pimpinan organisasi mubaligh dan pemuda remaja masjid.
Saya punya latar belakang itu dan saya harus menyampaikan bahwa tidak ada kezaliman yang dilakukan oleh pemerintah ini.
Tidak ada kebohongan, tidak ada kemunafikan, tidak ada tipu menipu.
Tapi kenapa difitnah? Kenapa diceritain yang kebatilannya?
Nah, sebagai orang yang dituakan di komunitas saya, saya bertanggung jawab.
Kalau enggak kita bisa dihukum sama Allah Ta'ala.
Saya harus kasih tahu kepada masyarakat.
Umat Islam, paling tidak komunitas saya.
Ya, saya kan selaku Ketua Umum Pengurus Pusat Badan Koordinasi Mubalig seluruh Indonesia.
Saya bekas ketua umum Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid 7 tahun.
Saya berkewajiban kasih tahu bahwa pemerintah ini baik.
Pemerintah ini menjalankan satu tugas yang mulia.
Mewakili Tuhan di muka bumi.
Itu bahasa normal, itu bahasa hukum.
mulia dari dunia mereka
meskipun sudah kesepakatan mesh working out